Kasus ilegal akses dengan membobol kartu kredit atau carding berkedok jasa travel tiket pesawat kekinian yang melibatkan 4 publik figur terus diselidiki oleh Polda Jawa Timur.
Untuk melengkapi berkas pemeriksaan, selebgram Awkarin Kamis pagi memenuhi pemeriksaan Polda Jawa Timur.
Selebgram Awkarin Kamis pagi akhirnya memenuhi panggilan penyidik Subdit Cybercrime Ditreskrimsus Polda Jatim.
Awkarin yang datang didampingi kuasa hukumnya langsung memasuki ruang pemeriksaan.
Selebgram ini diperiksa sebagai saksi dalam kasus pembobolan kartu kredit milik orang lain atau karding yang dilakukan perusahaan jasa travel tiket kekinian.
Pemeriksaan ini dilakukan karena penyidik ingin mendalami peran Awkarin apakah yang bersangkutan mengetahui dan ikut terlibat dalam kejahatan pembobolan kartu kredit.
Dari hasil pemeriksaan sementara, Awkarin diketahui merupakan endorse perusahaan jasa travel dan sudah mendapatkan fasilitas tiket pesawat dan kamar hotel.
Kartu kredit berkedok jasa travel di Markas Kepolisian Daerah Jawa Timur di Surabaya pada Kamis siang. Ruth Stefani mengaku dirinya mempromosikan perusahaan.
Tiket Kekinian, Ruth mengaku tidak pernah menerima bayaran berupa uang.
Melainkan voucher hotel di Malaysia satu kali senilai 1 juta rupiah pada tahun 2018.
Dari 6 public figure yang dipanggil pada Kamis ini, hanya dua yang diperiksa Polda Jatim, yaitu Awkarin dan Ruth Stefani.
Semuanya diperiksa sebagai saksi dalam kasus karding atau pembobolan kartu kredit berkedok jasa travel tiket kekinian.